Hingga saat ini nasib keberangkatan puluhan ribu peserta umrah korban Abu Tur masih belum jelas.
Tak sedikit di antara puluhan ribu peserta tersebut sudah mengumpulkan uang bertahun-tahun untuk bisa umrah.
Di awal tahun 2017 lalu, tiga orang warga desa Mattirotasi, Kecamatan Maros Baru, Maros, Sulawesi Selatan yang saling bertetangga ini.
Sepakat untuk berangkat menunaikan ibadah umrah bersama menggunakan jasa travel Abu Tours karena menawarkan biaya umroh murah.
Ketiga orang ini adalah Daeng Sana yang berusia 76 tahun, Daeng Jida 60 tahun, dan Daeng Sanging 63 tahun.
Setelah menyetor 15 juta rupiah pada Agustus 2017, mereka dijanjikan berangkat bulan Februari 2018.
Namun jadwal itu terus ditunda hingga akhirnya tidak ada lagi kepastian.
di awal tahun dua ribu tujuh belas mereka dijanjikan berangkat bulan februari dua ribu delapan belas
Saya 15 juta, kasih kembalikan 5 juta. Jadi berapa Ibu semua totalnya Ibu?
15 juta ya, Bu. Tapi belum diberangkatkan.
Belum diberangkatkan. Uang dari kalau ada melahirkan, kasih.
Salah satu korban, Daeng Sana, mengaku mendapatkan uang biaya umrah itu dari anaknya yang baru menjual sawah.
Perempuan yang hanya bisa berbicara dalam bahasa daerah ini mengaku hanya ingin melihat Ka'bah di hari tuanya.
Kini mereka hanya bisa pasrah dan berharap agar mereka bisa berangkat umrah.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.